Masih bersama kami di Good Morning pemirsa, pernikahan heboh kembali terjadi di Bone, Sulawesi Selatan.
Bukan karena perbedaan usia, tetapi adanya pemberian ratusan cincin emas sebagai hadiah sekaligus mahar untuk mempelai wanita.
Tepatnya ada 118 cincin. Nah, mahar itu kabarnya sengaja dipersembahkan untuk istri tercinta sebagai bukti kesetiaan. Kita lihat liputannya.
Video amatir berdurasi 2 menit lebih ini memperlihatkan kehebohan sejumlah anggota keluarga pengantin wanita.
Yang menghitung satu persatu cincin emas yang diterima mempelai perempuan dari keluarga mempelai lelaki menjelang resepsi pernikahan.
Erni, perempuan 26 tahun, pasangan Jumain 28 tahun resmi melangsungkan akad nikah 19 November lalu.
Dengan resepsi pada 20.
Dan 21 November.
Cincin emas diberikan kepada mempelai wanita.
Saat acara dilangsungkan di kediaman Jumain di Desa Cumpiga,
Bone, Sulawesi Selatan.
Ketika ditemui di rumah mempelai wanita.
Kedua pasangan ini pun terlihat bahagia.
Tidak menyangka adanya pemberian yang luar biasa itu.
Ernie pun merasa terkejut sekaligus senang.
Bulan ya.
Awal pertama kenalan itu di mana?
Di rumah sakit.
Oh, memang satu tempat kerja.
Sempat kaget ya.
Tradisi pemberian mahar suku Bugis ini disebut Mamatoa.
Biasanya prosesi itu dilangsungkan menjelang resepsi pernikahan.